Via Skype kita bergabung bersama jurnalis Transmedia Juanda.
Yang saat ini memantau arus aliran Sungai Ciliwung.
Di kawasan Katulampa, Bogor.
Juanda, bisa Anda informasikan bagaimana perkembangan ketinggian air?
Di lokasi Anda saat ini melaporkan.
Baik, dapat kami laporkan untuk debit tinggi muka air.
Di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat saat ini.
Sudah mengalami penurunan di angka.
Di titik ketinggian 140 cm.
Namun demikian petugas belum menurunkan status level siaga 2.
Debit air yang mengalir ke Jakarta itu.
Mencapai 250 ribu liter air per detik demikian.
Ya, dengan 250 ribu liter air yang akan mengarah ke Jakarta.
Kira-kira ada informasi mengenai prediksi.
Apakah memang banjir kiriman akan tiba di Jakarta?
Sekitar pukul berapa dan bagaimana antisipasinya?
Jika melihat dari kronologis data kenaikan air.
Di pos pantau Bendung Katulampa.
Luapan Ciliwung terjadi pukul
Dan volume arus yang mengalir ke Jakarta.
Itu mencapai 10 sampai 12 jam ke depan.
Dari pukul 7 pagi tadi.
Lalu saat ini ketika Anda laporkan mengenai turunnya
Ketinggian air di Bendung Katulampa.
Bagaimana dengan cuaca di sana?
Apakah Bogor dan sekitarnya masih hujan?
Kemungkinan air akan naik lagi di kawasan Katulampa?
Ya, untuk pantauan cuaca di kawasan Bogor dan sekitarnya.
Saat ini masih diguyur hujan ringan dan sedang.
Namun demikian petugas pantau Katulampa.
Masih mewaspadai curah hujan di kawasan puncak.
Yang dapat mengakibatkan luapan hulu Ciliwung.
Baik, Juanda, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas dan hati-hati dalam menjalankan tugas Anda.